Nah, kalau yang satu ini ada FBIM atau Festival Budaya Isen Mulang yang terus berkembang dan kian inovatif.
Festival Budaya Isen Mulang FBIM dan Festival Kuliner Nusantara FKN tahun 2020.
Bertempat di halaman Gor Indoor Serbaguna, Jalan Tjilik Riwut, Palangkaraya.
Ribuan masyarakat hadir secara antusias menyaksikan malam pembukaan salah satu event terbesar di Kalimantan Tengah tersebut.
Yang di mana pada tahun ini FWIM juga termasuk salah satu agenda Karisma Event Nusantara.
Gubernur menyampaikan FBIM sebagai upaya melestarikan nilai-nilai tradisi, seni, budaya melalui ajang kreativitas yang menghadirkan ragam inovasi.
Dalam mengekspresikan berbagai karya seni daerah yang memadukan unsur tradisional dan seni modern.
Sugianto Sabran juga menilai penyelenggaraan FBEM yang terus tumbuh berkembang secara inovatif di setiap tahunnya.
Sehingga kegiatan ini tidak hanya menjadi sebuah seremoni, namun juga mampu menjadi kekuatan pariwisata daerah, nasional, mancanegara, bahkan menjadi kekuatan penggerak ekonomi di Kalimantan Tengah.
Saya inginkan Festival Isem Ulang terus meningkat setiap tahun dan akan menjadi bagian penggerak ekonomi Kalimantan Tengah.
Saya sudah menyaksikan Bapak Ibu tadi sangat luar biasa, bergerak terus, berubah terus, inovatif, kreatif.
Bukan cuma sebagai seremoni tiap tahun, kita terus robah menjadi kekuatan pariwisata daerah, nasional, bahkan mancanegara.
Selanjutnya, Minggu 19 Mei 2024, bertempat di Bundaran Besar Palangkaraya, Gubernur melepas peserta Lomba Karnaval Budaya FBIM tahun 2024.
MMC, Fokus Gubernur Kalimantan Tengah melaporkan.